Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri resmi menutup Kongres kelima di Bali.
megawati juga mengumumkan struktur kepengurusan periode dua ribu sembilan belas dua ribu dua
Dalam penutupan kongres juga dibacakan 23 sikap politik partai 5 tahun mendatang.
Megawati mengungkapkan alasan dirinya tidak banyak merombak struktur kepengurusan DPP.
Menurut Megawati, jika banyak posisi yang bergeser, maka proses adaptasi akan memakan waktu lama.
Padahal partai harus bersiap menyambut Pilkada 2018.
Jumlah kepengurusan DPP PDIP tetap 27 orang, namun ada sejumlah tokoh yang menempati posisi.
Seperti Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini dan Menkumham Yasona Lauli.
Megawati juga tetap menempatkan kedua anaknya dalam struktur kepengurusan baru dengan posisi strategis.
Dan sudah ada korespondensi.
Indonesia Rifana Pratiwi di Sanur, Bali.
Rifana, selamat siang.
Sudah secara resmi ditutup kongres kali ini dan sejumlah nama.
Apakah ada nama baru yang masuk ke dalam struktur pengurusan PDIP, Rifana?
Ya, selamat siang Elvira.
Baru saja memang selesai ditutup Kongres kelima PDI Perjuangan di Hotel Grand Inna Bali Beach, Sanur, Bali.
Tadi Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri menutup Kongres kelima DPP PDI Perjuangan.
Sekaligus tadi juga mengumumkan struktur selama 5 tahun mendatang. Struktur kepengurusan ini tidak banyak berubah.
Jumlahnya tetap 27, apa yang disebut dengan winning team yang selama ini sudah bisa membawa PDI Perjuangan menang.
Pemilu legislatif selama dua kali berturut-turut tampaknya dipertahankan.
Kalau kita lihat komposisinya ini dari mulai posisi sekjen itu tetap ditempati oleh Hasto Kristianto.
Ini artinya membantah adanya stigma bahwa sekjen dalam PDI Perjuangan ini tidak bisa dua periode.
Akhirnya Hasto Kristianto menjadi orang pertama yang menduduki posisi Sekjen DPP PDI Perjuangan selama dua periode.
Dan untuk bendahara umum ini juga tetap ditempati oleh orang yang sama, yakni Oli Dondo Kambe.
Ini sudah periode ketiga Olly Dondokambey menjabat sebagai ketua umum, sebagai bendahara umum DPP PDI Perjuangan.
Bersama juga dengan wakil bendahara umumnya ini ada Rudianto Chen dan juga Haryanto Batubara.
Ini mereka sebagai Tio yang tadinya sebetulnya mau dirombak oleh Megawati Soekarno Putri, namun tetap dipertahankan.
Ada dua nama yang menarik yang masuk ke dalam struktur kepengurusan, yakni nama Menkumham.
Yasona Lauli yang menggeser Trimedia Panjaitan. Sebelumnya ia menjabat sebagai Ketua DPP bidang Hukum dan HAM.
Ini Trimedia kemudian digeser oleh Yasona Lauli.
Dan nama Wali Kota Surabaya yakni Tri Risma hari ini juga masuk sebagai Ketua DPP bidang Pendidikan dan juga Kebudayaan.
Megawati tadi mengungkapkan alasannya tidak banyak merombak struktur kepengurusan karena memang ia melihat.
Proses adaptasi ini akan sulit dilakukan karena ia berharap the winning team ini atau para pembantunya di DPP ini bisa bekerja lebih cepat menyambut gelaran pilkada serentak pada tahun 2000.
Seperti kita tahu ada 270 pilkada serentak yang akan digelar pada tahun depan, Elvira.
Ya, Rifana, kita tahu pada saat awal pembukaan Kongres, Megawati sempat memperkenalkan Basuki Tjahaja Purnama saat ini sudah menjadi kader PDIP.
Ketika tidak masuk dalam daftar kepengurusan.
Apakah ada tugas khusus yang kemudian diberikan untuk BTP? Ya, Elvira, sampai sejauh ini memang kami tidak mendapatkan informasi apakah BTP ini mendapatkan tugas khusus di DPP PDI Perjuangan. Namun memang jika melihat kehadirannya pada kongres pembukaan di hari pertama pada tanggal 8 Agustus silam, memang tampaknya BTP ini mendapatkan karpet merah di
Mengingat ia baru saja mendapatkan KTA pada tahun lalu, kemudian ia juga baru saja menjadi kader PDI Perjuangan.
Tampaknya masih jalannya ini masih jauh sekali untuk Basuki Cahayapurnama bisa menempati posisi DPP PDI Perjuangan sebagai pengurus inti, Elvira.
Jumlah calon menteri dari PDIP, sebelumnya Puan Maharani menyatakan setidaknya ada sekitar 10 nama yang sudah di dalam kantong Bu Mega.
Tapi apakah saat ini sudah cukup santer beredar siapa nama-nama tersebut, Rifana?
Betul sekali tadi Elvira, kami juga menanyakan langsung pada saat konferensi pers dengan Ketua Umum PDI Perjuangan yakni Megawati Soekarno Putri.
Apakah nama-nama ataupun tokoh-tokoh yang menduduki posisi di struktur kepengurusan PDI Perjuangan ini juga kemudian berpeluang untuk dinominasikan.
Atau menjadi kandidat calon menteri yang akan disodorkan PDI Perjuangan kepada Presiden terpilih Joko Widodo dan juga Wapres terpilih Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Tadi Megawati tidak menjawab secara gamblang.
Namun ia meminta masyarakat dan juga seluruh pihak ini menunggu tanggal mainnya karena memang PDI Perjuangan tetap mempersiapkan kader-kader yang berkualitas.
Ada sekolah kader, apakah kemudian orang-orang ini yang duduk di struktur kepengurusan bisa dinominasikan menjadi calon menteri?
Megawati meminta semuanya bersabar dan juga menunggu pada waktunya.
Tadi juga pada pidatonya Megawati sempat mengatakan pernyataan yang disampaikan ataupun pertanyaan yang disampaikan oleh putrinya sendiri, yakni Puan Maharani yang menduduki posisi.
Sebagai Ketua DPP bidang Pertahanan dan juga Keamanan.
Puan Maharani ini sebetulnya sempat mempertanyakan kepada Megawati apakah ke depannya ini ia akan ditempatkan di posisi ketua DPR atau di eksekutif sebagai menteri melanjutkan tugasnya.
Ini Megawati malah menjawab kepada Puan Maharani untuk bersabar dan juga menunggu keputusan akhirnya.
Sebagai Ketua Umum PDI Perjuangan ia memiliki hak prerogatif sepenuhnya untuk memutuskan siapa yang akan duduk di eksekutif ataupun di legislatif, Elvira.
Baik, kita tunggu tanggal mainnya begitu setidaknya ya.
Rifana, terima kasih langsung dari Sanur, Bali.